Pegangan tangan satu dalam cita demi.
Masa depan Indonesia Jaya.
Brian Prasetyo Adi menyajikan lagu Indonesia Jaya dengan apik di Kompleks Gedung DPRD DIY Sabtu sore.
Mantan vokalis band Jikustik ini diiringi string ensemble Yogyakarta Royal Orchestra.
Dalam pentas memperingati Hari Kebangkitan Nasional.
Bagi ansambel alat musik gesek milik keraton ini, penampilan kali ini adalah yang perdana digelar di luar Keraton Yogyakarta.
Selain Brian, solo violin Elgar Putranda juga turut bermain dalam sejumlah repertoar.
Mereka juga berduet dalam lagu Tanah Airku, ciptaan Sarijah Niung atau yang biasa dipanggil dengan Ibu Sud.
Bagi para pendukung acara, pagelaran ini punya makna tersendiri.
Kalau dawuh dari keraton memang dari looknya aja menggunakan ageman dan lain sebagainya itu sudah mewakili dari keraton.
Seperti itu, mulai dari pakaiannya sampai dengan performance-nya sendiri adalah kita mewakili apa yang keraton ingin bicarakan kepada masyarakat Indonesia.
Repertoarnya menyesuaikan dengan dalam rangka memperingati Hari Kebangkitan Nasional.
Yaitu lagu-lagu nasional dan juga lagu-lagu populer ya, yang sudah dikenal masyarakat.
Lagu bertema nasional yang dimainkan 16 musisi ini disambut baik para penonton.
Musik klasik saya suka soalnya, dari apalagi string kan bunyinya juga enak, indah.
Biasanya kalau mendengar orkestra Karaton itu kan identik dengan lagu-lagu Jawa.
Hari ini dikemas dengan lagu-lagu kebangkitan nasional, jadi semakin membangun vibes-nya kebangkitan nasional.
Bagi Keraton Yogyakarta, pagelaran ini dilakukan karena satu tujuan.
Menunjukkan komitmen kami Yogyakarta terhadap Indonesia, terhadap NKRI.
Dan semoga rasa-rasa nasionalisme seperti yang kami
Tampilkan ini terus membumi di seluruh wilayah Republik Indonesia ini.
Acara ini terbuka untuk umum dan dapat diakses secara gratis.
Yogyakarta Royal Orchestra sendiri sudah beberapa kali melakukan pagelaran di sejumlah peringatan Hari Nasional.